Ya, kedatangan Raja Salman ke tanah air diharapkan tidak hanya membawa dan kental akan unsur nostalgia, kekeluargaan, ataupun unsur keagamaan.
Tapi kunjungan ini juga seharusnya memberikan banyak manfaat secara politik dan ekonomi untuk Indonesia.
Lalu apa saja yang bisa kita telaah dari kunjungan Raja Salman ini?
Untuk membahasnya pada malam hari ini telah hadir di studio ada Hussein Jafar, peneliti dari Cultural Islamic Academy.
Terima kasih Bang Husin sudah datang.
Kemudian ada Bang Faisal Basri, ekonom dari Universitas Indonesia. Terima kasih Bang Faisal sudah datang.
Kita akan mencoba membahas dari perspektif lain lagi nih.
Raja Salman 2 hari semua orang membicarakan mengenai kunjungan ini.
Ada yang berbicara mengenai unsur kekeluargaannya, nostalgianya, keagamaannya, bahkan harapan harapan tentang potensi ekonominya.
Tapi kalau kita bicara mengenai kunjungan Raja Salman kali ini, secara substansi, Anda Hussein bisa melihatnya seperti apa?
Secara substansi apa yang paling bermanfaat?
Makna dari kunjungan kali ini?
Sebenarnya kan seperti ini bahwa politik global itu mengalami perubahan yang cukup signifikan.
Negara-negara Eropa, Amerika yang selama ini menjadi sekutu Saudi bergerak kepada populisme politik kanan.
Yang kemudian sebenarnya karakter politik Raja Salman ini seorang politikus yang primordial, bahkan ultra konservatif.
Dibandingkan dengan pendahulunya Raja Abdullah.
Ya, kalau Raja Abdullah seorang politisi yang moderat.
seorang politikus yang primordial bahkan ultra konservatif dibandingkan dengan pendahulunya raja abdullah

Ini seorang yang politisi yang primordial.
Dan dia sangat menekankan kepada nilai-nilai keagamaan.
Artinya kemudian bahwa seharusnya jika kita membaca karakter dan psikologi politik Raja Salman, dia bergerak ke Eropa dan Amerika.
Sebagaimana kemudian pergerakan negara-negara Eropa yang mengeras.
Tapi pada kenyataannya kemudian ternyata.
tapi pada kenyataannya kemudian ternyata raja salman melihat bahwa masa depan

Eropa dan Amerika tidak menjanjikan.
Dan karena memang nilai-nilai primordial yang dia pegang, dia kemudian melirik kepada Indonesia.
Indonesia memiliki masa depan yang baik dan memiliki nilai primordialisme yang sama dengan Arab Saudi dalam hal ini.
Oleh karena itu dalam pidatonya baik di DPR maupun di istana.
raja salman terus menegaskan bahwa dia memiliki nilai persaudaraan sebagai dua negara yang sama sama memiliki nilai nilai keislaman
Nilai persaudaraan sebagai dua negara yang sama-sama memiliki nilai-nilai keislaman.
Sama-sama berdasarkan kepada nilai-nilai keislaman.
Jadi itulah semangatnya bagi saya, itulah iklim yang ingin dibentuk.
Apalagi juga jika melihat konstelasinya bahwa Indonesia adalah negara bagian dari negara dunia Islam yang tahan di tengah dua krisis.
Yang pertama bahwa krisis akibat radikalisme dan terorisme.
Di mana itu dimulai dengan munculnya ISIS di Timur Tengah dan hampir semua negara diserang oleh virus ISIS.
Tapi Indonesia bertahan dengan kekuatan Islam yang moderat.
Berbasis kepada civil society.
Yang ditopang oleh NU dan Muhammadiyah gitu.
Kemudian yang kedua juga krisis politik akibat demokratisasi yang melanda dunia Islam.
Khususnya di Timur Tengah dan hampir semua Arab Spring. Arab Spring ini
Yang dimulai dari Arab Spring itu.
Ketika itu melanda bahwa Indonesia ternyata merupakan satu-satunya negara dalam dunia Islam.
Yang sudah mengawinkan antara demokrasi dan Islam.
Sehingga ini menjadi masa depan impian bagi Saudi.
Jadi saya rasa primordialisme.
Yang dipegang oleh Raja Salman.
Dan nilai-nilai Islam yang ada di Indonesia ini.
Kemudian akan dia coba lirik.
Karena ternyata nilai-nilai Islami yang dipegang kuat oleh Indonesia tidak memiliki masalah dengan demokrasi.
Dan tahan banting di tengah krisis.
Dalam kunjungannya ke Indonesia dan juga kalau kita bicara mengenai.
Tidak hanya kunjungan ke Indonesia, tapi juga kita bicara secara makro.
Kunjungan rangkaian tur dari Raja Salman beberapa waktu terakhir ini.
Anda melihat untuk khusus Indonesia.
Ini lebih ke kunjungan.
Pragmatis saja, ekonomi, investasi, masa depan ada di timur nih Indonesia.
Atau ideologisnya, unsur ideologisnya, persaudaraannya, kekeluargaannya.
Karena kedekatan keislamannya lebih dekat atau faktor itu lebih besar?
menurut anda mana yang lebih besar
Kalau secara keislaman sebenarnya justru Saudi lebih dekat dengan Malaysia.
Yang agak radikal dalam corak Islamnya.
Dengan Indonesia relatif sangat jauh karena Indonesia sangat moderat.
Sedangkan di Saudi sangat radikal dengan ideologi resmi negaranya yaitu Wahabisme.
Tapi saya lihat begini bahwa Raja Salman tipe seorang politisi yang primordial.
Dia sangat memegang kepada nilai-nilai Islam.
Bahkan pemecatannya terhadap putra mahkota pertama, yaitu Pangeran Mukrin pada waktu itu.
Disinyalir lantaran Pangeran Mukrin ini beraliran reformis seperti Raja Abdullah.
Sehingga dia pecat dan digantikan dengan anaknya sendiri Muhammad bin Salman itu.
Yang dianggap kemudian dapat meneruskan jejak konservatisme politiknya.
Nah, kemudian primordialisme ini akan dipertahankan oleh Raja Salman.
Tapi kemudian gerak dunia harus mengarah kepada kemajuan.
Oleh karena itu Indonesia sangat menjanjikan di sini. Indonesia memiliki nilai-nilai Islam yang kuat.
Ada nilai-nilai tradisionalisme yang dirangkum oleh NU.
Ada nilai-nilai modernisme yang dirangkum oleh Muhammadiyah.
Ini suatu capaian yang menurut saya sangat mengagumkan.
Dengan nilai-nilai, tetap berpegang kepada nilai-nilai Islam dalam konteks etik dan moral, bukan konteks hukum.
Kalau Saudi kan pegangnya pada konteks hukum.
Dia menjadikan hukum adalah hukum Islam.
Kalau di Indonesia ini sangat menarik.
Konteksnya adalah etika dan moral, dasar-dasarnya, tapi tetap bisa progresif, tetap bisa maju.
Dan tetap bisa mengawinkan nilai-nilai demokrasi.
Jadi lebih banyak sebenarnya kita yang berkontribusi untuk mempengaruhi Saudi dengan kelebihan-kelebihan moderasi kita.
Tapi kalau Anda lihat secara substansi tadi kan Anda sudah mengatakan banyak sekali keunggulan komparatif Indonesia untuk Saudi.
Kenapa kemudian Saudi menoleh ke kita secara ideologi gitu misalnya atau secara hal-hal lain.
Tapi apa yang kita dapat dari 2 hari, mungkin hari ketiga besok masih ada di Jakarta sebelum akhirnya pergi kembali.
Apa yang kita dapat? Sebenarnya.
Saya melihat kunjungan ini masih metode penjajakan.
Saya melihat karena saya rasa Saudi ingin melakukan penjajakan lebih jauh dengan Indonesia.
Terbukti bahwa Saudi ini kan sangat sulit untuk melakukan kunjungan ke luar negeri dengan rombongan yang fantastis seperti yang dilakukan sekarang kan.
Terbukti ini hanya kunjungan kedua Raja Arab Saudi setelah 47 tahun dia tidak pernah melakukan kunjungan ke Indonesia.
Artinya ada keseriusan mereka untuk sebenarnya belajar kepada Indonesia.
Melihat corak kemandirian ekonomi, corak kedaulatan politik, dan corak Islam yang moderat di Indonesia untuk kemudian diadopsi.
Walaupun dengan nilai-nilai yang berbeda.
Adapun bagi Indonesia.
Yang paling penting adalah dua.
Yang pertama secara ekonomi.
Bagaimana kita dapat meraup keuntungan dari kunjungan Raja Arab ini.
Dan yang kedua kemudian menyelesaikan masalah-masalah terkait dengan haji.
Misalnya penambahan kuota haji kita apresiasi.
Solve ya, untuk masalah itu solve sekali ya.
Dan karena kan kita sangat sangat memberikan sumbangan besar terhadap Saudi melalui haji dan.
Iya, tapi perlakuan mereka terhadap kita saya rasa masih kurang.
termasuk soal beberapa kasus
Beberapa kasus kasus terakhir yang terjadi.
Saya rasa itu yang perlu kita dorong.
Konteks ekonomi dan haji.
Adapun konteks keagamaan dan politik.
Saya rasa kita jauh lebih bagus dari Saudi.
Dan sebenarnya itu menjadi pembelajaran bagi Saudi seharusnya ketika berkunjung ke Indonesia.
Karena itu saya rasa banyak waktu yang diberikan untuk kemudian berkunjung dengan tokoh-tokoh agama.
Dengan ormas-ormas Islam dan lain sebagainya.
Kita akan bahas itu nanti, Hussein.
Tapi kalau tadi Hussein mengatakan Bang Faisal.
Kita sebenarnya banyak mendapatkan manfaat.
Terutama secara apa namanya ya.
Kita dapat kuota haji itu salah satu yang tambahan kuota haji menjadi salah satu hal yang kita apresiasi betul.
Tapi ekspektasi masyarakat Indonesia, media begitu mendengar kedatangan Raja Salman kan kebayang-bayang.
Apalagi setelah Seskap Pramono Anung mengatakan kita ada perjanjian 25 billion US dollar.
Itu kan kayaknya ketika Pak Jokowi mengadakan tangan untuk menyambut para investor.
Ada orang yang datang.

Itu kan suatu yang berkah sekali.
Anda melihat ekspektasi itu sesuai nggak dengan realitanya, Bang?
Ya, ini kan bisnis adalah bisnis.
Jadi bisnis itu tidak mengenal sentimen agama.
Ya, jadi sebagian besar tabungan Saudi itu dibelikan Treasury Bonds Amerika.
Saudi adalah pembeli terbesar ketiga.
Saudi investasinya di lembaga-lembaga keuangan di barat.
Jadi pemilik antara lain saham Citibank segala macam itu.
Jadi ini tidak ada urusan bisnis sama agama.
Jadi ekspektasinya, oh karena kita sama-sama Islam terus investasinya banyak.
Pengalaman tidak menunjukkan seperti itu.
Jadi ini bukan ini ya, tapi malaikat sama malaikat tidak bisa kerjasama.
Kalau tidak ada keuntungan sama.
Sebaliknya setan sama setan akan kerjasama kalau ada keuntungan gitu.
Nah, itu yang kita jangan dicampur adukan gitu.
Sementara ekspektasi di masyarakat itu real sekali seperti itu, Bang.
Glorifikasi harapannya sangat besar.
Kalau agama jadi landasan bisnis, mengapa Saudi Arabia investasinya, PMA-nya ya tahun 2016
Tidak sampai 1 juta dolar.
Tidak sampai 1 juta dolar itu nomor 57.
Yang ke Indonesia. Nomor 57 dari nomor 1 tuh Singapura.
Nomor 2 Jepang, nomor 3 Cina yang ke Indonesia.
Jadi Cina walaupun komunis sama Indonesia dagangnya makin besar.
Kan nggak ada urusan agama.
Singapura bukan Islam.
Jadi lupakan itu.
Masih 30 juta dolar.

Tapi kan kecil-kecil.
Nah, 2015 itu Singapura, Malaysia, dan Jepang.
Nah, sangat boleh jadi.
Malaysia ini proksi dari Saudi.
Jadi Saudi itu tidak punya link bisnis dengan Indonesia.
Saudi itu hubnya di Asia.
Di Asia Tenggara setidaknya dalam Malaysia.
Apa yang membuat secara kultural atau secara emang hubungannya dekat sekali atau gimana?
Mungkin sama-sama kerajaan ya.
Tadi yang disampaikan oleh Saudara Hussein itu.
Corak Islamnya gitu.
Seperti itu, sama dekat, lebih dekat.
Hubungan antar personal yang sudah jalan terbina sedemikian sangat lama.
Sehingga Malaysia kerap dipercaya untuk juga mengelola dana-dana Saudi ini.
Nah, antara lain masuk ke Indonesia.
Nah, kemudian Saudi kan ingin dia tidak sekedar jual minyak.
Jual minyak kan komoditi.
Nah, dia ingin jual minyak, tapi juga dia memiliki kepemilikan atas investasi yang mengolah minyak.
Jadi Saudi sudah sejak 2010.
Commit untuk invest di Malaysia kira-kira 21 miliar US dollar.
Yang ditandatangani hari Selasa kemarin.
Proyeknya jelas, tidak banyak.
Itu di Malaysia tuh, Bang?
Ini sebagai bagian dari perubahan.
Bisnis dari minyak.
Singapura sudah tidak bisa diandalkan lagi.
Jadi kilang-kilang di Singapura, petrokimia di Singapura akan ditinggalkan oleh Singapura kan.
Singapura kan negara kota ya. Masa.
Nah, itu pindah ke Malaysia untuk melayani Indonesia.
Tetap bukan langsung di Indonesia.
Dia lebih hubnya di Malaysia.
Kan Malaysia penduduknya sedikit.
Konsumsi BBM-nya sedikit.
Konsumsi BBM terbesar adalah Indonesia.
Konsumsi petrokimia terbesar adalah Indonesia.
Tapi bikin pabriknya di Malaysia karena sudah dipercaya.
Nah kita urusannya tadi proyek yang ece-ece itu hotel, transportasi.
Itu bukan keberpihakan menurut Anda?
Tidak ada keberpihakan. Ada ini ya Bang.
Ada keberpihakan yang berbeda antara Malaysia dengan Indonesia?
Anda lihat dari perjanjian-perjanjian MOU yang
ya memang tidak pernah dekat kan indonesia
Tidak pernah dekat kan Indonesia sama Saudi dalam artian hubungan bisnis ya.
Tidak pernah dekat.
Jadi sama seperti saya katakan tadi.
Dengan Saudi itu ingin pasca minyak ini dia masuk ke lebih hilirnya.
Kemudian dia tidak sekedar menjual keputusan petrokimia kan.
Dia menjual ke perusahaan petrokimia yang milik dia juga.
Jadi masa depan dia.
Nah, kemudian dari segi ekspor.
Ekspor kita kalau Anda lihat di Badan Pusat Statistik, itu Saudi tidak ada.
Didaftar, disenarai negara-negara tujuan ekspor Indonesia maupun tujuan impor Indonesia.
Jadi ekspor kita ke Saudi itu sangat kecil.
Kemudian import kita dari Saudi non migasnya juga kecil.
Paling korma gitu-gitu.
Nah, yang import besar adalah minyak.
Nah terus ini lagi nih ilusi-ilusi kita.
Wajar dong bang kalau diplomasi kita minta diskon.
Nah, diskon itu nggak ada urusan sama agama kan?
Itu dia tadi.
Tidak ada urusan sama agama.
Dulu kita sudah coba.
Jadi anggota OPEC supaya kita dapat diskon juga.
Jadi kesepakatan-kesepakatan atau MOU MOU yang kemudian ditandatangani itu tidak begitu signifikan.
Itu baru MOU.
Seberapa realistis sih, Bang?
Itu kalau dalam masyarakat biar jelas ini.
Lebih lama raja ke Indonesia untuk liburan atau untuk kunjungan ke negara?
Jadi niatnya liburan kok.
Jadi lihat aja semua seremonial.
Tidak ada penandatangan kontrak bisnis kan?
Seperti misalnya Obama datang ke Indonesia waktu di Bali.
Itu kontrak pembelian Boeing.
Tidak ada kontrak pembelian pesawat IPTN oleh Saudi.
Tidak ada kontrak pembelian sawit.
Tidak ada kontrak, tidak ada. Pembelian mobil, apalah.
Jadi secara substansi ekonomi kita tidak mendapatkan banyak manfaat.
Memang tidak bisa diharapkan gitu.
Sein, kalau tadi Bang Faisal mengatakan.
Nah, satu lagi.
Kita tuh lebih banyak.
Keluar uang buat Saudi daripada Saudi keluar uang buat Indonesia.
Justru kita yang mensubsidi Saudi.
Makanya kita jangan nunduk-nunduk amat sama Saudi itu.
Landasannya indikasinya apa?
Itu bawa uang kita semua. Nggak.
Kemudian umroh datanya saya tidak punya yang akurat gitu.
Tapi ada satu sumber kira-kira rata-rata 686 ribu.
Tapi ada juga yang mengatakan sehari itu 5.000 yang umroh dari Indonesia.
Jadi kita lebih banyak menghidupi Arab Saudi dibanding sebaliknya.
Arab Saudi itu surplus dengan Indonesia.
Nah, kita minta hak-hak dasar kita.
Kecelakaan kren kita minta enggak.
Kan belum dibayar itu.
Nah, jadi tolong kalau diplomasi luar negeri itu yang kita utamakan adalah memperjuangkan hak.

Kalau tadi Bang Faisal mengatakan secara ekonomi, secara hak.

Mungkin keagamaan, spiritual.
mungkin keagamaan spiritual
Ada manfaat yang bisa kita petik secara dalam nggak sih?
ada manfaat yang bisa kita petik secara dalam tidak sih sian

Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
kami akan juga kembali bersajaran berikut ini
Faisal.
Sudah mengelaborasi, ternyata kalau kita ini bukan data omong kosong ya Bang, tapi kita.
Apple to apple bandingkan dengan Malaysia, kemudian kita ternyata tidak ada deal kesepakatan.
Kesepakatan yang begitu substance, apalagi masuk ke ekonomi real yang manufaktur yang bisa membuka.
Lapangan kerja banyak seperti itu. Nggak ada Bang ya? Kalau bisa dievaluasi sekali lagi. Jadi lobbynya.
Cuma minta tambahan kuota. Iya. Meskipun itu juga penting sekali kalau kata Hussein. Tapi kalau secara tadi.
Ekonomi tidak ada sesuatu yang baru, meskipun banyak yang punya analisa ini geopolitik.
Geoekonomi situasinya baru dengan apa komposisi-komposisi baru, Indonesia kayaknya bisa jadi.
Partner bisnis. Ternyata di MOU itu tidak terlihat potensi seperti itu. Tapi potensi-potensi.
Lain secara kultural, keagamaan, spiritual, ada nggak yang bisa kita tangkap gitu? Ini kalau kita
Menangkap dari Arab Saudi ya? Iya, sebenarnya kalau dalam konteks itu secara politik dan secara
Keagamaan dan kultural, Saudi yang seharusnya belajar kepada Indonesia. Karena misalnya secara
Kultural keagamaan, dia punya corak keberagamaan yang sangat radikal, yang itu kemudian menghambat.
Kerjasama kerjasama dia dengan berbagai elemen dalam konteks kultural.
Misalnya kalau kita bicara Arab Spring, hanya karena kedekatan Saudi dengan Amerika yang

Saudi gitu, karena lobby-lobby politik yang sangat kuat. Padahal Saudi
Sistem kerajaan dan monarki absolut yang sangat tidak demokratis sebenarnya. Tapi karena memang ada
Kekuatan persekutuan yang kuat sehingga kemudian relatif tidak pernah sampai revolusi Arab.
Spring ke Saudi. Padahal kalau kita melihat secara geopolitik bahwa di pinggiran Saudi itu orang-orang yang progresif yang ingin terjadi.
Perubahan politik bahkan revolusi di Saudi itu sangat sangat besar. Oh gitu, Anda melihat seperti itu. Tapi
Kemudian bisa tertahan karena mungkin masih kondisinya masih cukup stabil gitu. Iya, cukup.
Stabil. Dan kemudian saya melihatnya bahwa yang ingin saya baca adalah semangatnya, iklimnya secara.
Geopolitik dan keagamaan gitu. Bahwa secara geopolitik perubahan politik dunia sudah
Berubah secara drastis. Eropa dan Amerika misalnya menuju kepada populisme kanan yang sangat ekstrim.
Gitu, konservatif. Dan kemudian Saudi melihat bahwa itu bukan masa depan yang baik bagi Saudi, sehingga
Kemudian mengarahkan pandangannya kepada Asia Tenggara, khususnya Indonesia gitu. Termasuk juga Jadi secara politik.
Kita potentially untuk di Iya, kita sayap alternatif di tengah pilihan yang tidak baik bagi
Saudi. Karena Saudi mengimpikan satu negara yang berbasiskan kepada nilai-nilai Islam, tapi sangat
Moderat, sangat maju, sangat modern gitu. Karena itu dia terus mendengung-dengungkan, mengulang-ulangi bahwa kita ingin
Menyelesaikan masalah radikalisme di Timur Tengah dan kemudian juga ingin mengembangkan suatu
Tatanan masyarakat bernegara yang modern. Karena itu dia melakukan pertemuan dan mengagendakan.
Dengan tema itu, Islam modern, kemudian civil society yang kuat dan lain sebagainya. Nah, itu.
Modal-modal yang dimiliki Indonesia, Saudi akan belajar itu kepada kita gitu. Nah, oleh
Karena itu modal ini seharusnya kita manfaatkan untuk barter dengan kepentingan ekonomi. Berarti bargaining kita tinggi.
Sekali dong. Iya, sebenarnya bargaining kita sangat tinggi gitu. Apalagi Desember 2016.
Iran. Kita sudah deal bisnis besar dengan Iran. Padahal secara ideologi sebenarnya dengan Iran.
Saudi dan Indonesia punya ideologi yang berbeda-beda. Iran dengan Syiahnya, misalnya Saudi.
Dengan Wahabismenya dan Indonesia dengan Aswajanya gitu. Itu sangat sangat berbeda. Tapi kemudian.
Secara geopolitik Iran melihat Indonesia sangat seksi secara geopolitik dan secara ekonomi juga Indonesia merupakan pasar yang sangat besar.
Sehingga kemudian terjadilah deal yang besar tanpa selebrasi yang besar antara Indonesia dan Iran gitu.
Seperti apa deal yang Anda baca? Iya, banyak deal-deal ekonomi yang terjadi di sana, padahal pertemuannya tidak seheboh ini.
Seingar-bingar ini ya. Tidak seingar-bingar ini gitu. Dan itu saya rasa yang kemudian memicu Saudi kemudian melakukan manuver politik untuk segera mendekati Indonesia gitu, untuk melihat potensi yang ada dan kemudian.

Secara politik dan kultural.
Termasuk juga secara ekonomi tentunya.
Saya rasa ini bagian dari itu.
Tapi kita akan punya prinsip secara politik yang sangat kuat.
Kita punya kedaulatan politik.
Punya pendekatan politik luar negeri yang bebas aktif.
Sehingga oleh karena itu kita bisa menerima.
Baik Iran maupun Saudi untuk kerjasama itu.
Oleh karena itu, yang paling penting sebenarnya.
Seperti yang dikatakan Pak Faisal.
Bagaimana kita bisa melakukan bergening.
Dari iklim yang sudah berpihak kepada kita.
Itu untuk menekan Saudi.
Agar berinvestasi secara serius di Indonesia.
Minimal sebagaimana keseriusan dia terhadap Malaysia.
Dan beberapa negara lainnya.
Bang Faisal, kalau kita melihat apa namanya geopolitik dan geoekonomi yang baru ini.
Dengan kondisi lokal di Arab Saudi.
Anda melihat bahwa dengan kondisi Donald Trump menang.
Harga komoditas turun.
Dengan kondisi ekonomi Arab Saudi yang seperti sekarang.
Mungkin nggak secara ekonomi, bisnis?
Di masa depan Indonesia jadi potential partner yang penting sekali untuk dilirik.
Atau hanya sekedar tadi kata Hussein?
Ini reaksi balasan saja yang sangat sangat reaktif.
Karena kunjungan presiden ke Teheran.
Desember lalu. Saya respect pada pemerintah ya.
Yang menggunakan politik perimbangan gitu ya.
Namun kembali realitasnya begini.
Kita sekarang kebutuhan BBM-nya 1,6 juta per hari barrel.
Kilang kita baru ratusan ribu.
Ribu, katakanlah 1 juta.
Nah, jadi kita butuh kilang baru.
Nah, kilang baru ini spesifikasinya seperti apa?
Jelas spesifikasinya bukan untuk minyak kita.
Karena minyak kita udah hampir habis.
Nah, yang cadangan minyaknya besar.
Adalah Saudi, Rusia, dan Iran.
Nah, ada kan ada hitung-hitungannya saya rasa pemerintah.
Kalau spesifikasi minyak Iran seperti apa.
Saudi seperti apa, seperti apa.
Nah, dari situ kita bisa bargain.
Kemudian kita bikin petrokimianya sama-sama gitu.
Kita adu sehingga kita dapatkan petrokimia dan kilang yang termurah.
yang memberikan maslahat terbesar
Yang memberikan maslahat.
Terbesar buat kita itu yang saya lihat masih kurang digunakan.
Dan itu bisa dimanfaatkan tidak sekedar Iran, Saudi, tapi juga Rusia.
Dan kita punya hubungan yang sangat baik dengan ketiga negara itu kan.
Presiden Jokowi pernah melakukan lawatan ke sana.
Nah, oleh karena itu, undanglah segera Presiden Iran ke Indonesia.
Tapi kita udah punya ini ya menu ya. Ini kilang-kilang seperti apa segala macam gitu.
Kalau bisa, jadi nanti kita itu tiga-tiganya datang ke sini.
Setelah memberikan penawaran yang sebaik-baiknya.
Karena pengalaman menunjukkan Saudi ini agak bawel.
Maksudnya itu nanti ini udah MOU. MOU.
Kemudian pelaksanaannya, wah mintanya banyak sekali, akhirnya nggak jadi. Gitu.
Pengalaman-pengalaman yang sudah ada.
Pengalamannya selama ini.
Selama ini kita punya hubungan yang baik ya sih bang untuk bisnis, perminyakan.
pengalaman yang sudah ada pengalaman selama ini
pengalaman selama ini selama ini kita punya hubungan yang baik ya sih bang untuk bisnis perusahaan dan juga kemampuan

Kita cuma beli minyak aja.
Tapi kembali ke pertanyaan saya tadi bang, dengan kondisi ekonomi politik global seperti sekarang.
Kalau saya catat ini Arab Saudi juga kondisi dalam negerinya juga tidak begitu baik.
Penerimaan Arab Saudi 587,6 miliar rial.
Kemudian pengeluarannya 887,5 miliar rial.
Sehingga defisit anggarannya mencapai 300 miliar.
Ini kan kondisi yang sebenarnya kurang baik dalam kondisi keuangan Saudi.
Kemudian Anda melihat juga dengan kondisi ekonomi politik global.
Indonesia tetap tidak realistis bang untuk selain tadi.
Kan yang Saudi datang ini bukan bawa uang APBN.
Uang yang dibawa Saudi ini business to business.
Jadi Saudi Aramco yang datang.
Nah, Saudi Aramco ini sebentar lagi mau diprivatisasi.
Itu Saudi Aramco itu perusahaan yang super besar.
Kemungkinan bisa dapat 100 miliar US dollar.
Itu tidak menggadaikan nasionalisme ya.
Di Indonesia haram.
Pertamina nggak boleh dijual satu sen pun. Oke.
Tapi Indosat dijual waktu itu, Bang. Kacaunya Indonesia. Nah.
Miliar dolar ini kan tujuannya untuk diversifikasi ekonomi Saudi.
Nah, itulah yang butuh tempat untuk investasi.
Yang sudah sebagian real ditangkap oleh Malaysia itu.
Dalam bentuk proyek yang sudah detail.
Tinggal dilaksanakan dalam waktu dekat ini.
Itu petrokimia dan refinery.
Untuk melayani pasar Indonesia.
Minta sama Saudi.
Jangan jadikan kami pasar aja dong.
Sebagian dari Malaysia itu bawa ke Indonesia.
Harusnya diplomasinya seperti itu.
Tapi kan kuota haji paling tidak kita dapat tambahan.
Kuota haji kan yang untung Saudi.
Bang Faisal, tapi kalau kita lihat.
Jadi ada analisa yang menganggap bahwa jika.
Sekarang kondisi keuangan Saudi lagi buruk.
11%, apa namanya?
makanya kita ngelirik indonesia itu gak ada urusan
Logika-logika seperti itu yang terbangun selama ini.
2 hari kita bahas.
Seperti saya katakan dia.
Sepanjang di situ ada keuntungan.
Saudi akan datang.
Nah, jadi kalau mau attract Saudi.
Di sini untung, ini untung.
Untung sama-sama begitu.
Jadi sekali lagi tidak dilandasi oleh.
Itu tidak laku di dalam bisnis.
Tidak laku dalam bisnis.
Tapi kalau kita bicara mengenai kondisi ekonomi politik global.
Naik, kemudian dengan inward looking America.
Firstnya lebih lihat ke dalam.
Saudi kan dekat sama Amerika.
Nah, hal-hal seperti ini.
Ini mempengaruhi nggak sih, Bang?
Apa namanya, perspektif Arab Saudi.
Untuk kebijakan ekonomi politik.
Ke dalam dan keluarnya menurut anda?
Jadi contohnya ya.
Lebih progresif memperjuangkan Palestina.
Saudi punya hubungan diplomatik sama Israel.
Semua orang sudah tahu.
Bahwa Saudi itu tidak lagi.
Merupakan negara yang terpenting di dalam minyak.
Ke Amerika Utara dengan adanya shale gas.
Dulu Amerika tidak pernah ekspor minyak.
Sekarang ekspor minyak.
Saudi tidak bisa memainkan peran yang sedemikian leluasanya di OPEC.
Bargainnya agak turun sekarang.
Non OPEC-nya lebih besar produksinya.
Non OPEC ini termasuk Iran dan Rusia.
Iran masuk OPEC.
Iran masuk apa?
Dan Iran tidak di-cut produksinya.
Karena ada embargo kan.
Amerika, Meksiko, Kanada.
Kan bukan anggota OPEC.
Saudi agak leluasa di OPEC gitu.
Karena Iran di embargo kan.
Setelah Iran diembargo.
Saudi punya mitra nih.
Punya yang setara ini.
Jadi peran geopolitik Saudi juga berkurang.
Tapi bukan berarti itu.
Asumsi banyak orang.
Bahwa peran geopolitik Saudi yang berkurang di dunia.
Kan Arab Saudi melirik Indonesia.
Enggak. Tidak ada urusan.
Tidak ada urusan seperti itu.
Tapi kalau kita bicara ini menarik sekali.
Kondisi geopolitik sekarang.
Kemudian Indonesia ini kan.
Dekat juga dengan musuh musuh Arab Saudi.
Kita dekat sekali dengan Iran.
Kita juga punya perjanjian kerjasama dengan Rusia.
Which is itu musuh-musuh Arab Saudi.
Ini kan yang logika aja.
Saya nggak akan mau kerja sama sama Bang Faisal.
Kalau Bang Faisal kerjasama sama musuh saya.
Males dong saya kasih duit ke Bang Faisal.
Kalau dia kerja sama, abang kerja sama.
Secara ekonomi mah business to business.
Nah, seperti itu.
Gimana kita memainkan sebenarnya?
Peran Indonesia di tengah geopolitik global?
Anda lihat geopolitik global berubah nggak?
Dan kemudian bagaimana kita memerankan perannya di sana?
Termasuk dengan memainkan antara Indonesia, Iran, Arab Saudi dan Rusia ini. Iya.
Kalau kita melihat kepemimpinan Raja Salman.
Ini kan berbeda, bertolak belakang dengan kepemimpinan Raja Abdullah sebelumnya.
Kita bisa petakan kepemimpinan Raja Saudi itu dalam dua.
Raja Salman ini termasuk yang konservatif.
Seperti yang kita lihat bahwa secara politik dan keamanan dia sangat konservatif.
Misalnya dia yang menginisiasi untuk melakukan serangan terhadap Suriah.
Kaitannya dengan ISIS.
Termasuk juga serangan Saudi ke Yaman gitu secara politik.
Yang kita pernah diajak dan kita gak mau.
Tapi Saudi tetap tertarik kepada kita.
Walaupun kita cukup memukul Saudi waktu itu.
Karena tidak mau ikut dalam rombongan Untuk melakukan kriminalisasi. Menolak itu ya?
Malaysia waktu itu tidak ya. Karena memang.
Karena memang secara politik itu terkait dengan kondisi kawasan Timur Tengah waktu itu.
Nah, ini sangat, saya rasa sangat ultra konservatif Salman.
Dan seperti saya bilang tadi bahwa pemecatan terhadap putra mahkota yaitu Muqrin.
Itu disinyalir karena ini.
Karena berbeda haluan secara politik.
Nah, melihat politik primordial konservatif yang menjadi karakter politik Raja Saudi, Raja Salman saat ini.
Seharusnya dia memang mengarah ke populisme kanan.
Sebagaimana Eropa dan Amerika.
Apalagi memang dia memiliki kedekatan persekutuan dengan Eropa dan Amerika.
Tapi saya rasa bahwa secara politik Saudi melihat bahwa itu tidak memiliki masa depan yang.

tapi saya rasa bahwa secara politik saudi melihat bahwa itu tidak memiliki masa depan yang baik gitu

Begitu juga Eropa dianggap tidak menjanjikan.
Oleh karena itu saya rasa.
Tapi di sisi lain seorang Raja Salman memang seorang primordial politik.
Artinya dia sangat kuat memegang nilai-nilai keislaman.
Oleh karena itu, untuk menjadi tetap maju sebagai sebuah negara.
Tapi juga tetap berpegang kepada nilai-nilai keislaman primordialnya.
Maka satu-satunya lirikan yang paling tepat adalah Indonesia.
Jadi itu yang menyebabkan Saudi secara geopolitik tidak bergerak ke Eropa dan Amerika.
Tapi Anda bisa jelaskan.
padahal seharusnya bergerak ke sana
Tapi apa Anda bisa menjelaskan kemudian Raja Salman setelah dari Indonesia dia akan juga ke Jepang, akan juga ke Tiongkok misalnya.
Iya, secara umum ini seperti saya bilang tadi bahwa ini penjajakan.
Dia mencoba melakukan penjajakan terhadap negara-negara yang selama ini tidak mendapatkan perhatian yang cukup.
misalnya negara negara asia tenggara kemudian china dan lain sebagainya

Itu kan tidak mendapatkan perhatian. Selama ini mereka sibuk dengan romantisme politik dengan Amerika dan Eropa kan.
Nah, dia nyoba melakukan penjajakan.
Nah, di tengah penjajakan ini dan di tengah bergening kita secara politik yang sangat kuat.
Maka seharusnya kita berharap kita melakukan bargaining secara ekonomi terhadap Saudi.
Karena satu-satunya yang bisa kita harapkan dari Saudi hanya itu selain haji ya.
Selain haji dengan segala derivasinya.
Haji umroh, baik itu soal pemondokan, soal

Nah, di luar soal itu ya kita bergeningnya harusnya secara ekonomi.
Karena tidak ada yang bisa kita harapkan secara geopolitik, dia sudah lapuk gitu dengan Amerika dan Eropanya.
Kemudian secara keagamaan apalagi tidak pernah menjanjikan Saudi.
Secara kultural juga begitu. Jadi sebenarnya ini seharusnya menjadi kekuatan bagi kita untuk berbicara secara serius.
Karena pengalaman bahwa Saudi ini kan sering.
Hangat-hangat di awal saja kan, pembicaraan MOU bla bla bla bla.
Tapi kenyataannya follow up-nya sangat minim gitu.
Itu hanya dengan Indonesia atau dengan banyak negara seperti itu?
Itu memang sudah karakter Saudi gitu dalam bisnisnya juga.
Jauh ketimbang negara kota sekecil Singapura gitu investasinya dengan Indonesia.
Nah, jadi saya rasa ini momentum untuk kemudian Indonesia.
Iklimnya akan bergerak ke kita dan Saudi melirik itu.

Kondisinya diperkuat oleh Iran juga melirik gitu.
Jadi ini permainan politik bebas aktif kita harus dimainkan secara cantik.
Untuk kemudian melakukan bargaining bargaining.
Khususnya secara ekonomi dan bisnis terhadap.
Saya akan tanya juga bagaimana sebenarnya hubungan antara Arab Saudi dengan Amerika dan Eropa.
Kalau bisa Anda evaluasi dengan kaitannya ada pemain yang cukup besar.
Apalagi embargo Iran sekarang sudah mulai dipangkas, Bang.
Jadi mulai agak bisa bernafas.
Baju ketatnya sudah mulai diperlebar, diperlonggar oleh Amerika Serikat.
Nah, bagaimana negara-negara ini bisa kembali, bisa kemudian menjadi pemain baru dalam ekonomi politik global?
Dan Arab Saudi ini berperan atau menempatkan dirinya itu ada di mana?
Nah, kita akan bahas masalah itu di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Sebelum kita membahas bagaimana peran Arab Saudi lagi nih kemudian di tengah geopolitik global.
Tadi Anda mengatakan apakah dengan kondisi seperti sekarang?
Apa semua gejala populisme dunia itu semakin bergeser ke kanan.
Apakah dengan bergesernya gejala populisme ini Arab Saudi juga bergeser atau menggeserkan pilihan politik, ekonomi, bisnis, ideologinya ke sisi lain gitu?
Ke kanan atau justru ke kiri?
Indonesia kan nggak ikut-ikut kanan misalnya.
Sebenarnya selama ini memang posisi Saudi lebih dekat ke sana.
Atau bahkan bisa disebut memang posisinya di sana gitu.
Jadi tidak berubah sama sekali?
Ya, sebenarnya konservatif dan primordial gitu dia.
Ada atau tidak adanya Trump tidak ada hubungannya, tidak ada pengaruhnya sama sekali.
Enggak, dalam arti seharusnya kalau kita bicara karakter dan geopolitik di Saudi.
Itu seharusnya dia bergerak ke populisme kanan gitu.
Karena dia punya persekutuan di sana semua bergeraknya.
Dan yang kedua memang selama ini.
Politik Salman itu memang seperti itu.
Tapi kemudian kan itu tidak menjanjikan kan.
Artinya kita butuh refreshing ini.
Butuh dilihat lagi bahwa anginnya sebenarnya iklimnya yang menjanjikan adalah justru Indonesia.
Dengan kemoderatannya gitu.
Nah, itu yang sebenarnya perlu dijajaki kemudian oleh Saudi gitu.
Di satu sisi dia ingin tetap primordial dengan nilai-nilai Islamnya.
Tapi di sisi lain dia pengen maju.
Nah, ini dua hal yang dia impikan selama ini.
Dan ternyata impian ini prototipenya ada di Indonesia.
Indonesia punya nilai-nilai keislaman di tingkat etik yang kuat.
Tapi juga punya kemajuan.
Secara ekonomi dan lain sebagainya.
Bahkan secara ekonomi kita jauh pertumbuhannya di atas dunia.
Dan ketika tren negara-negara lain menurun, kita justru naik gitu.
Bang Faisal, kita coba bandingkan ya.
Ini kan turnya Raja Salman ini kan ke Asia ini kan.
Dari Malaysia ke Indonesia.
Brunei hanya sehari, kemudian ke Jepang dan ke Tiongkok.
Kalau Anda bandingkan.
Bagaimana negara-negara ini.
Kita pasti sudah baca kan bagaimana apa namanya.
Hubungan dagang atau mitra bisnis dengan Arab Saudi.
Dengan negara-negara yang akan dikunjungi ini.
Kalau Anda bandingkan Indonesia dengan Malaysia.
Jepang dan Tiongkok terkait dengan hubungan saling menguntungkan secara ekonomi dengan Arab Saudi?
Jadi sesuai dengan kan kita melakukan hubungan luar negeri kan national interest nomor satu.
Jadi national interestnya Saudi sekarang apa?
Sekarang penerimaan devisa Saudi itu terbesar kedua dari haji dan umroh.
Jadi kalau minyaknya turun, haji umroh ini bisa naik.
Nah, tapi kan tidak bisa haji dan umroh saja.
Diversifikasi ekonomi ke arah apa yang lebih hilir.
Dan sektor lain.
Nah, jadi ini yang ditangkap oleh China.
China mampu untuk.
Mendeliver kebutuhan Saudi.
Nah, kita tidak.
Kita deliver apa untuk kemajuan Saudi itu?
Karena kita kompatibilitasnya rendah gitu.
Nah, oleh karena itu.
Karena tidak kompatibel.
Yang diinginkan Saudi A.
Yang dituntut Indonesia B.
Ingin diversifikasi ekonomi, Indonesia ingin tambah kuota.
Kan nggak nyambung.
Tidak untuk memenuhi kebutuhan itu kan.
Makanya dengan mudah kemudian dikasih kuota gitu.
Misalnya.
Kasih aja deh Indonesia kuota deh gitu.
Ya, nanti di.
Karena Saudi juga sangat senang.
Dengan jamaah haji Indonesia yang sangat.
Sangat patuh ya.
Kalau kurang gitu sabar.
Sabar, sabar gitu.
Walaupun di apa.
Macam-macam makan itu.
Akan jadi mitra strategis yang penting.
Jepang punya teknologi untuk itu.
Nah, kemudian Indonesia.
Bagusnya di mata Saudi apa?
Kalau kita Saudi tidak baik sama Indonesia.
Indonesia tidak mau beli produknya Saudi yang diinvestasikan di Malaysia.
Kan rugi Saudi.
Hubungan dagang Saudi dengan Indonesia itu tidak signifikan.
Tapi kalau pakai proksinya Malaysia.
Makanya Malaysia investasi di Indonesia nya juga besar.
Sebenarnya itu tangan Saudi.
Singapura kan investasinya di Indonesia paling banyak.
Itu tangannya China.
Karena memanfaatkan ASEAN kan.
Karena ada sentimen anti China.
Singapura lebih leluasa.
Jadi saya lihat sih.
Indonesia harus lebih waspada.
Dan akan jadikan target Saudi.
Kedekatan keagamaan misalnya.
Itu nggak bisa dimanfaatkan.
Untuk ekonomi yang lebih.
Apa yang kemudian kita bisa tangkap, Bang?
Yang kemudian sebenarnya bisa kita tangkap.
Tapi kita tidak tangkap.
Nah, jadi itu tadi.
Di era Sudirman Said itu ya.
Cerita ke saya.
Penjajakannya itu tadi.
Jadi kita butuh.
Kita tidak mau impor BBM lagi.
Nah, kita butuh minyak.
Kalau Iran nawar.
Saudi nawar 8.
Ya kita pilih Saudi.
Nah, masih kurang juga.
Bikin hilang kedua.
Iran tawar 7.
Kita pilih Iran.
Oh, nanti ketinggalan kan.
Wah, saya juga masuk Indonesia.
Itu sudah dilakukan.
Itu yang tidak kita lakukan.
Tidak kita lakukan.
Selama ini polanya seperti apa, Bang?
Kita tidak bisa memanfaatkan hal-hal.
Permusuhan antar negara itu yang.
Mungkin mereka ngebit bukan karena bisnis.
Tapi wah karena ideologi musuh saya Iran.
Saya harus bid yang lebih murah supaya kita menang.
Itu kan bisa kita manfaatkan harusnya kan bang?
Kenapa kita tidak manfaatkan itu?
Diplomasi luar negeri kita itu tersegmentasi.
Jadi kita punya Menlu.
Tapi Pak Jokowi ini punya duta khusus.
Jadi misalnya Rini Sumarno duta khusus untuk Cina.
Ada duta khusus untuk Korea.
Dulu Sudirman Said duta khusus untuk Timur Tengah.
Ibu Susi duta khusus untuk Rusia.
Ingat, diplomasi itu harus di tangan satu agensi.
Diplomasi ekonomi, diplomasi sosial, budaya.
Jadi harus yang mimpin itu Kemenlu.
Nah, Kemenlu makin digerogoti.
Sama khusus khusus khusus ini yang makin banyak.
Ini Jadi dia tidak lead.
Deplu lah yang nanti menjadi komandannya untuk memastikan segala langkah Indonesia tidak bertentangan dengan itu.
Hitungan geopolitik, geostrategis dunia dalam posisi Indonesia dalam geopolitik dan geostrategis itu.
Bang, tapi kalau tadi Anda katakan tidak banyak faedah ini seperti judul kita mengukur faedah mufakat Arab Saudi di Indonesia.
Tidak ada faedahnya yang sama sekali yang bisa kita rasakan.
Kemudian ekonomi Indonesia kan Presiden Jokowi mengatakan ke depan kita akan ekonomi maritim, pariwisata menjadi andalan.
Kalau kita baca 11 kesepakatan ini kan kayak masa nggak ada hal-hal yang bisa menguntungkan secara real gitu, Bang?
Saya tidak tahu apakah ditawarkan.
Ini kan ada proyek infrastruktur.
Kocek kita kurang.
Sebentar lagi proyek-proyek ini pada mangkrak.
nah pernah kita pengguna
Nah,
Pernah kita pengalaman.
Zaman Pak JK dulu menawarkan monorail.
Ke Arab, bukan Saudi ya, ke Arab gitu.
Tidak ada yang mau.
Nah, kalau ada apa-apa dengan proyek itu, artinya pemerintah membayar.
Pemerintah tidak mau, ya tidak turun uangnya.
Makanya sampai sekarang jadi besi tua, beton tua.
Nah, Saudi tidak akan mau kalau proyeknya tidak profitable.
Jadi ini masalah profit tidak profit aja.
Tidak ada urusan ideologi, tidak ada urusan kedekatan kultural atau apa.
Saudi itu proyek jalan tol Trans Sumatera tidak satu swasta pun tertarik.
Tapi masalahnya Sin, kalau kita lihat kedatangan Raja Arab Saudi ini, kalau kata Bang Faisal tadi saya mengutip Anda.
Mengatakan ini banyak sekali ilusi yang mengiringi kedatangan Raja Salman, Raja Faisal, Raja Salman ke Indonesia.
Kalau tadi kenapa yang membuat masyarakat kita, mungkin sebagian media massa, elit juga seperti itu.
Menganggap bahwa ini kedekatan kedekatan seperti itu bisa sekali kita manfaatkan secara ekonomi dan politik.
Apa yang membuat harapan ekspektasi itu sedemikian besar?
Tapi dibahasnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Bang Faisal tadi sudah mengelaborasi banyak sekali apa namanya manfaat-manfaat atau faedah-faedah.
Yang sebenarnya kita lewati dari kunjungan ini.
Dan dari 11 nota kesepahaman itu ternyata tidak menguntungkan secara besar untuk bisnis-bisnis besar seperti yang dilakukan oleh Malaysia.
Tidak ada deal-deal yang sangat impresif.
Sudah kontrak gitu.
Sudah kontrak, tidak ada yang impresif dari ke-11 nota kesepahaman itu tadi kata Bang Faisal.
Tapi membuat kita heran semua, ekspektasi exposure.
Ini mungkin terakhir kita melihat ada tamu negara yang diberlakukan sedemikian rupa.
Exposure yang besar sekali.
Ketika Presiden Obama datang ke Indonesia, ini mungkin kedua setelah Presiden Obama kemudian mendapatkan exposure yang besar sekali seperti ini.
Apa yang membuat secara kultural, spiritual, atau mungkin apa yang membuat masyarakat, elit, mungkin media massa juga.
Berekspektasi yang luar biasa besar atas kedatangan Raja Salman ini.
Ya, karena pertama kan memang Raja Salman ini datang secara heboh seremoninya.
Bahwa dia bawa 1.500 orang, turun dengan eskalator dan lain sebagainya.
Banyak kehebohan-kehebohan yang diciptakan bahkan sebelum Raja Salman sudah datang gitu.
Dan kenyataannya justru ketika datang malah misalnya jumlah menteri dan jumlah pangeran yang dibawa tidak sefantastik yang dikabarkan sebelumnya gitu.
Nah, euforia euforia ini yang kemudian awalnya kemudian dibangun oleh Saudi gitu.
Dan kemudian kita sambut dengan euforia itu dengan euforia juga kan.
Kemudian juga ada hal-hal yang mungkin tidak penting gitu, misalnya soal pangeran yang tampan dan lain sebagainya.
Itu mungkin kalau kita baca di media mainstream tidak begitu menjadi euforia gitu.
Tapi karena sekarang ada yang namanya media sosial, itu menjadi sesuatu yang heboh gitu.
Sampai detail-detail kecil yang sangat tidak penting, misalnya soal hujan dan lain sebagainya, itu dibahas di media sosial dan menjadi suatu kehebohan.
Jadi hal-hal ini sebenarnya bagian dari euforia saja sih.
Masyarakat masyarakat kita gitu terhadap melihat fenomena Saudi gitu.
Dan kita kan kebetulan kita negara dengan penduduk Islam terbesar yang rata-rata kita sudah berkunjung ke Saudi untuk haji dan umroh atau memiliki keinginan untuk itu.
Sehingga mereka melihat Saudi ini sebagai sesuatu yang begitu heboh, begitu besar gitu.
Apalagi kelas muslim yang bawah gitu melihat Saudi ini sebagai simbol Islam seolah-olah.
Sehingga kemudian ada interest yang besar gitu, ada euforia.
Outputnya adalah euforia yang besar terhadap kedatangan Raja Salman.
Di samping juga itu memang disetting oleh Raja Salman.
Karena kan pendekatan diplomatisnya Saudi itu selalu begitu.
Kalau datang itu selalu dengan heboh dan juga selalu diimbangi dengan traveling.
Traveling ke misalnya yang dia sering datangi itu Spanyol dan lain sebagainya.
Itu sebenarnya setting by design semua yang kemudian untuk seolah-olah membangun marwah kerajaan.

Tapi pada kenyataannya sebenarnya tidak ada kehebohan-kehebohan itu yang substansial sebenarnya pada.
Tidak ada kehebohan-kehebohan substansial yang kemudian impresif dari segi angka-angka yang kita dapat gitu.
Dari 2 hari ini evaluasi Anda seperti itu ya?
Iya, bahkan angkanya kan jauh justru dari ekspektasinya.
Ekspektasinya 300 triliun, bahkan MOU-nya saja masih berapa? 90 triliun. Gitu.
Padahal jauh, itu pun masih MOU, berbeda dengan misalnya dengan Malaysia tadi kan.
Ini saya rasa secara substansial sudah tidak sesuai dengan ekspektasinya.
Dan itu sebenarnya menjadi evaluasi seharusnya kita nanti ke depannya gitu.
Karena seharusnya kita punya bargaining yang kuat saat ini.
Kita punya bargaining yang kuat yang terakhir sekali.
Bagaimana kemudian Indonesia harus memosisikan diri?
berhadapan atau berkawan dengan arab saudi amerika serikat iran rusia dan tiongkok

ini bagaimana mengelola pertemanan permusuhan perkawinan dan perkembangan

ini bagaimana mengelola pertemanan permusuhan perkawinan dan perkembangan
Pertemanan, permusuhan, perkawanan ini gimana nih?
Kita sudah punya prinsip politik bebas aktif gitu.
Kita punya kebebasan untuk bekerja sama dengan siapa pun.
Tanpa embel-embel ideologi dan lain sebagainya.
Kalaupun ada pendekatan ideologis, pendekatan kultural, dan bonus demografis ataupun bonus geopolitik.
Itu hanya sebagai iklim saja.
Kalau arahnya kepada ekonomi, maka kita menyiapkan apa yang benar-benar dibutuhkan oleh negara tersebut.
misalnya negara indonesia
Dalam konteks ini adalah Saudi dengan servis yang terbaik gitu.
Sebenarnya itu problemnya.
Adapun geopolitik dan lain sebagainya.
Itu adalah sebenarnya pengantar iklim semangat yang sebenarnya baik untuk itu.
Dan seharusnya di sini kita benar-benar menggunakan politik bebas aktif.
Karena konstelasi geopolitik dunia sedang berubah dan belum mendapatkan rupanya secara utuh gitu.
Nah, saat ini adalah momentum bagi kita untuk kemudian masuk ke siapa saja secara bebas aktif dengan.
nah saat ini adalah momentum bagi kita untuk kemudian masuk ke siapa saja secara bebas aktif dengan prinsip ini

Itu yang akan kita kawini gitu.

Membangun momentum untuk meningkatkan atau membangun optimisme.
Kalau mengingat hubungan kita dengan Arab Saudi dan negara-negara lain termasuk Rusia, China, Iran.
Menurut saya ini pertama Indonesia gagal memanfaatkan momentum.
Jadi apakah umat Islam di dunia ini tidak malu?
Pengungsi semua ke negara-negara non-Islam.
Ke Amerika, ke Inggris, ke Spanyol, Perancis, Belanda, Kanada gitu-gitu.
Kenapa tidak dibicarakan misalnya?
Bagaimana nih saudara-saudara kita yang Muslim, Saudi kamu punya uang.
Indonesia ini bisa memberikan training buat pengungsi-pengungsi itu nanti dipekerjakan di Saudi.
Misalnya kayak begitu, seperti itu.
Nah, ini kan belum ada nih yang ngurusin ini.
Masa yang mengurusi cuma Uni Eropa aja.
Malu dong orang Islam.
Kalau memang ingin menggunakan simbol-simbol Islam gitu, kita angkat ini.
Kemudian mendesak Saudi untuk.
Berjuang bahu-membahu membantu Palestina menghadapi apa?
Occupy territory yang dibikin sekarang pemukiman sama makin banyak.
Ya kan isu yang berkembang di Amerika Serikat segala macam.
Katanya Indonesia pro Palestina.
Tapi nggak pernah memperjuangkan belakangan ini tentang.
Nah, ini sama Saudi diingetin sama
Jadi kita punya equal, jangan kita takut ntar Saudi marah.
Nggak dikasih kuota haji, jangan begitu.
Nah oke, itu yang pertama penggarisbawahan saya.
Yang terakhir terkait dengan optimism gitu ya.
Belum terlambat menurut saya.
Jadi sudah ada MOU 9 berapa 90 triliun ya. Oke.
Mulai dari yang realistis dulu.
Kita pilih yang success story-nya tinggi.
Yang untungnya kita paling banyak.
pastikan kita tahu apa yang kita
Pastikan kita tahu apa.
Yang kita butuhkan dan kita realisasikan.
Setelah betul-betul nyata.
Mulus semua, Saudi akan lebih percaya sama kita.
Untuk membawa uangnya ke Indonesia.
Harusnya seperti itu.
Meskipun di tengah berbagai pesimisme, kritik dari dialog kita malam hari ini.
Tapi yakinlah bahwa secerca harapan optimisme.
Kalau kita mau usaha diplomasi kita diperkuat.
Pasti akan ada manfaat untuk bangsa Indonesia.
terima kasih sekali lagi bang faisal
Terima kasih Hussein atas perbincangannya malam hari ini.